Persib Bandung resmi mendapatkan dua pemain baru menjelang tampil di Piala Presiden awal bulan depan.
Informasinya akan kami rangkum dengan kabar dari Arema FC yang juga memperkuat tim dengan mendatangkan dua pemain asing.
Persib Bandung terus memperkuat komposisi tim dengan merekrut gelandang serang asing asal Liberia, Eric Butch Lewis.
Selain di lini depan, Persib juga memperkokoh lini belakang dengan mendatangkan mantan pemain Sriwijaya FC, Wildansyah.
Eric Wick cukup berpengalaman di Liga Indonesia setelah pernah memperkuat Mitra Kukar dan Madura United.
Manajemen Persib enggan merinci secara pasti terkait nilai kontrak terhadap Eric Weeks dan Williansyah.
Meski begitu, keduanya dipastikan akan langsung diandalkan saat Persib tampil di Piala Presiden 4 Februari mendatang.
Dua pemain asing Arema FC, Arthur Cuna dan Felipe Bertoldo,
Mulai ikut latihan rutin bersama Arema FC di lapangan Arhanud Kota Batu.
Jawa Timur.
Dua pemain asing ini sengaja didatangkan untuk memperkuat barisan pertahanan dan lini tengah Arema FC. Bertoldo.
Usai ditinggal beberapa pilarnya yang hijrah ke klub lain. Sing mburi ya sepedai, sing tentara.
Arthur Cuna yang berkebangsaan Brasil berposisi sebagai pemain belakang.
Sementara Felipe Bertoldo yang menjadi bagian timnas Timor Leste akan memperkuat sektor lini tengah Arema.
Sementara itu kiper nomor 1 Arema Kurnia Meiga juga sudah terlihat ikut berlatih di bawah asuhan pelatih baru Aji Santoso.
Aji sejauh ini masih belum mau membocorkan siapa pemain yang akan masuk.
Dalam susunan tim utamanya yang akan tampil di ajang Piala Presiden mendatang.
Persipura Jayapura memperkenalkan pelatih fisik serta pelatih kiper yang baru mereka rekrut.
Mereka adalah pelatih fisik asal Argentina, Esteban, yang sebelumnya melatih di Divisi 2 dan Divisi 3 Liga Argentina.
Dan juga pelatih kiper Alan Hafiludin yang sebelumnya melatih kiper Madura United.
Kedua pelatih ini pun langsung bertugas pada latihan perdana Persipura.
Dalam latihan perdananya ini, Persipura tanpa pemain bertahan naturalisasi Bio Paulin dan kiper asing asal Korea Selatan Yo Jae-hon.
Keduanya rencananya baru akan bergabung minggu depan.
Gentur Agustinus Naru, CNN Indonesia.